Dengan menggunakan pakaian ala pejuang kemerdekaan, Satgas COVID-19 menggelar razia protokol kesehatan di Pasar Gembong, Balaraja, Kabupaten Tangerang, Banten, Senin siang.
Para pengunjung maupun pedagang yang kedapatan tidak menggunakan masker langsung jadi sasaran razia para Satgas COVID-19 berpakaian pejuang ini.
Selain diberi teguran, beberapa warga yang tidak menggunakan masker saat keluar rumah ini juga dihukum menyanyikan lagu Hari Merdeka.
Bahkan ada beberapa dari pelanggar yang kedapatan tidak hafal lagu kemerdekaan ini.
Di mana kami yang pertama pendisiplinan prokes terhadap masyarakat pasar. Yang kedua bagi masker untuk pengunjung pasar dan pedagang pasar.
Yang ketiga, kami ada bantuan sembako untuk para pedagang yang terdampak COVID-19.
Razia protokol kesehatan dengan menggunakan pakaian pejuang ini dilakukan untuk menyambut momen Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-76.
Dengan berpakaian ala pejuang kemerdekaan ini, diharapkan masyarakat dapat tetap optimis dan terus berjuang melawan COVID-19, layaknya para pejuang melawan penjajah.
Razia protokol kesehatan juga digelar Satgas COVID-19 di pintu masuk razia tradisional Porong.
Pada Senin sore. Dalam razia ini, petugas masih saja menemukan sejumlah warga maupun pedagang yang tidak mematuhi protokol kesehatan.
Selain diberi sanksi tilang, para pelanggar juga dikenakan sanksi tambahan yaitu menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya di depan tiang bendera.
Tak hanya sampai di situ, di momen HUT Republik Indonesia kali ini, para muda-mudi ini juga dihukum berorasi agar tidak meniru perbuatannya.
Masyarakat, karena untuk penertiban pandemi ini cukup lama, jadi masyarakat timbul bosan. Jadi kita tidak boleh abai, tetap kita laksanakan.
Satgas COVID-19 Kabupaten Sidoarjo gencar melakukan razia protokol kesehatan sebanyak dua kali dalam sehari dengan target tempat-tempat yang menjadi pusat keramaian warga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.